Pendengar yang budiman, menjelang 4 hari Lebaran.
Masyarakat diharap untuk tetap berjaga-jaga dan tidak berkerumun.
Bapak, aku udah mau puasa sebulan penuh loh, Pak.
Iya, Dit, Bapak ingat.
Pak, Pak, Pak, berhenti di situ aja, Pak.
Bu, Bu, yang ini ya, Bu, sepedanya.
Alhamdulillah, rupiah yang dikirimkan Bapak mempersatukan kita.
Meskipun kita berbeda kota.
Layaknya rupiah yang selalu kita jaga dengan rasa bangga.
Sebagai suatu simbol kedaulatan, pembayaran yang sah, dan pemersatu bangsa.